Untuk mendapatkan gambaran yang lebih jelas lagi mengenai kematian tentara Amerika Serikat di Karawang ini,
Sudah ada Kepala Pusat Penerangan TNI Mayor Jenderal Nugraha Gumilar yang telah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Ini bisa dijelaskan bagaimana sebenarnya kronologi dari hilangnya Mayor William Walker ini, Pak?
Ya, pada saat hari Senin kemarin itu, tanggal 22 April, tim dari Amerika, tentara Amerika, dan satu dari tentara Jepang dan beberapa dari TNI mengadakan survei.
Survei untuk tempat pendaratan pasukan penerjunan di daerah latihan Dawan.
Yaitu untuk latihan Garuda Shield, Super Garuda Shield.
Di daerah Ratian Dawan itu memang selalu tempat untuk penerjunan.
Dan lahannya cukup luas, sekitar 4 kilo panjang, lebar 2 kilo.
Itu diadakan pengecekan untuk memastikan kondisi di lapangan sebelum dilaksanakan latihan sebenarnya.
Mereka berangkat sampai siang hari karena luas, tempatnya luas.
Ada sekitar 12 orang yang mengadakan pengecekan dari kita dan dari tentara Amerika.
Sampai sore mereka kembali ke titik yang sudah ditentukan.
Nah, yang bersangkutannya almarhum tidak kembali-kembali.
Ditunggu sampai menjelang malam, menjelang maghrib.
Nah, ini diputuskan disisir.
Seluruh daerah tempat penerjunan drop zone itu.
Nah, ini ditemukan jam 1 malam.
Dalam keadaan sudah meninggal dunia.
Dan dibawa ke RSPAD.
Sekarang posisinya sudah di bawah.
Pak Gung, kemudian ini dalam proses survei begitu.
Ini kenapa akhirnya bisa terpencar begitu?
Menjadi jaraknya sekitar 25 sampai 50 orang.
Itu kan daerahnya datar, ada persawahan, ada alang-alang di situ.
Berarti Mayor William ini, Pak Nugraha, ini menyisir sendirian begitu ya Pak ya?
Iya, berdekatan dengan yang lainnya berdekatan.
Jaraknya sekitar 25 sampai 50 meter jaraknya.
Jadi mungkin saat itu dia sakit jatuh.
Tidak sempat bicara apa apa.
Mungkin tidak terlihat waktu itu oleh teman-teman.
Mereka berkelompok hanya jaraknya dikasih jarak ya.
Jadi bukan berdempetan, dikasih jarak.
Karena itu kan luas banget ya Mas.
Kemudian Mayor William ini juga sempat mengirimkan GPS titik lokasi kejadiannya.
Itu ini apakah hanya mengirim titik GPS karena memang di sana tidak ada sinyal?
Menggunakan aplikasi yang dimiliki oleh tim.
Jadi waktu itu ditelusuri sinyal itu ketemu dan dilihat memang bersangkutan sudah meninggal dunia.
Kemudian Pak Nugraha, ini sudah diketahuikah penyebab dari kematian dari Mayor William Walker ini?
Sampai sekarang karena yang bisa diduga kuat serangan jantung ya.
Evakuasi jenazah juga sudah diserahkan ya ke kedutaan Amerika Serikat ya Pak ya?
Sekarang di bawah pengawasan kedutaan.
Sedang menunggu pesawat untuk dijemput dari Amerika ke Indonesia dan akan diterbangkan ke Amerika Serikat.
Kemudian ini dalam program Garuda Super Shield 2024 begitu kan survei yang dilakukan.
Ini kan masih tahap awal survei ya.
Ada beberapa tempat survei lokasi untuk latihan Super Garuda Shield ini.
Nanti di Banyuwangi untuk pendaratan.
Nanti ada juga tempat latihan di Puslakur.
Untuk tembakan amunisi tajam.
Dan itu melibatkan beberapa negara.
Sehingga memang ini tidak mungkin dibatalkan.
Sampai sekarang tetap berlanjut demikian.
Terima kasih Kepala Pusat Penerangan TNI, Mayor Jenderal Nugraha Gumilar.